Dan ada juga kabar baik bagi para penggemar olahraga ekstrim, skateboard dan sepeda di Jakarta.
Karena sebuah arena permainan skateboard dan sepeda di kawasan Kalijodo.
Dengan fasilitas yang cukup lengkap, kini telah dapat digunakan untuk berlatih.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend untuk kali ini.
Update informasi olahraga Anda bersama kami di CNN Indonesia Sports setiap hari di Transvision Channel 8.
Kalijodo identik dengan kawasan prostitusi.
Itu adalah cerita lama.
Kini Kalijodo telah berubah wujud menjadi salah satu arena bermain skateboard dan sepeda.
Dengan fasilitas yang cukup lengkap.
Wajah Kalijodo memang telah berubah.
pemandangan kalijodo terlihat seperti sebuah kawasan prostitusi
Kalijodo yang dulu dikenal sebagai daerah kumuh, kini tak lagi terlihat.
Sebagai gantinya, dibangun sebuah arena permainan skateboard dan sepeda yang dapat digunakan secara gratis.
Fasilitas yang tentu tak disia-siakan oleh para penggemar olahraga ekstrim ini.
Satria Fiji adalah salah satu profesional skater yang menggunakan fasilitas di Kalijodo ini untuk berlatih.
Salah satu prestasi Fiji adalah peringkat 3 di kejuaraan dunia Extreme Games yang diadakan di Tiongkok Oktober lalu.
fijian fiji adalah sebuah kejuaraan di kalijodo
Ini memang cukup memadai. Bahkan skater yang bermain di sini juga tak hanya datang dari Jakarta. Udah lumayan sih daripada skatepark yang nggak jelas di Indonesia yang lainnya. Lebih tersusun gitu bentuknya. Kalau kebanyakan sih skatepark di Indonesia.
Indonesia teh acak-acakan, ada yang kurang bagus, tapi ini udah lumayan. Satu hal yang mungkin masih perlu perbaikan adalah dari sisi keamanan. Banyak warga dan anak-anak yang datang untuk sekedar menonton tidak menyadari bahaya dan resiko yang bisa terjadi. Karena masih banyak orang-orang yang nggak main skate masuk di sini juga. Apalagi kalau sore.
Itu banyak banget kayak ibu-ibu gitu bawa anaknya, semua rame ke sini kayak piknik gitu. Dia bisa duduk di alat sembarangan dan kita pun untuk ngusir agak susah karena mereka juga ngerasa ini taman buat umum, jadi ya bisa dipakai bersama. Sisi positif lainnya dari adanya arena skateboard dan sepeda di Kalijodo.
Ini adalah banyaknya anak-anak yang tinggal di sekitar Kalijodo yang tertarik untuk mencoba olahraga ini. Karena di sini enak, ada susu, ada seluncurnya. Susah nggak sih main skateboard? Iya, agak suka. Agak susah. Perkembangan olahraga ekstrim di Indonesia seharusnya tak lagi dipandang sebelah mata. Terbukti dari prestasi membanggakan yang mampu diraih skater-skater Indonesia di kejuaraan Extreme Games Internasional.